Akun Instagram Ustadz Abdul Somad mendadak tidak bisa diakses alias disuspend.
Ia sempat mencuitkan kekecewaan pemblokiran akunnya melalui akun Facebook miliknya.
Abdul Somad memberitahukan bahwa akun Instagramnya disuspend sejak Sabtu malam kemarin tanpa ada pemberitahuan apa pun.
Dilansir dari detik.com, Ustadz Somad mengatakan suspend dari Instagram tidak akan memadamkan semangatnya untuk berdakwah.
Ia menuliskan pada akun Facebooknya bahwa jika satu pintu ditutup, maka masih ada pintu lain yang terbuka.
Ustadz Somad tak akan gentar untuk melanjutkan berdakwah.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah turut menanggapi soal akun Instagram Ustadz Abdul Somad yang mendadak tidak bisa diakses.
Melalui akun Twitter pribadi milik Fahri, ia meminta Komisi 1 DPR untuk memanggil pihak Instagram.
Fahri Hamzah juga memention akun Twitter Wakil Ketua DPR bidang politik dan keamanan.
Yang membawahi Komisi 1 yaitu Fadli Zon agar berkoordinasi dengan Komisi 1 menuntaskan kasus ini.
Sementara Menkominfo yang dihubungi secara terpisah menyampaikan bahwa pihaknya tidak meminta Instagram untuk mensuspend atau men-take down akun Abdul Somad.
Saat ini pihak Menkominfo tengah meminta informasi kenapa Instagram terkait suspend terhadap Abdul Somad.
Banyak netizen yang mempertanyakan hal ini, termasuk para tokoh.
Pertanyaan itu disampaikan Ridwan Kamil.
Yang memposting tangkapan layar atau screenshot dari salah satu video kajian Abdul Somad di YouTube.
Kang Emil mempertanyakan mengapa Instagram memblokir akun Ustadz Somad.
Ia merasa konten Ustadz Somad berisi hal positif, terutama yang berkaitan dengan isu agama.
Ridwan Kamil berharap agar Instagram membuka kembali akun Ustadz Abdul Somad.
Tak hanya Ridwan Kamil, tidak bisa diaksesnya akun Instagram Abdul Somad juga dipertanyakan oleh Felix Siauw.
Pria yang biasa berceramah baik.
Online maupun offline tersebut berharap agar akun Ustadz Abdul Somad dapat digunakan seperti sedia kala untuk kepentingan dakwah.